Sejumlah kader partai pendukung pasangan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum atau Rindu.
Mengalihkan dukungan kepada pasangan Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi atau Duo DM.
Meski demikian, pengalihan dukungan kader ini dianggap tidak akan terlalu berpengaruh.
Pada kekompakan koalisi partai pendukung Rindu.
Sejumlah kader dan simpatisan dari tiga partai pendukung Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum atau Rindu.
Menghadiri acara deklarasi konspirasi di kawasan Soreang, Bandung, Senin malam.
Acara ini digagas untuk mendukung pasangan Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi atau Duo DM.
Ridwan Kamil mengaku tidak ambil pusing terkait beralihnya dukungan dari kader partai pendukungnya. Waduh, ajang silaturahmi ripuh liur.
Ia yakin partai pendukung Rindu akan tetap solid hingga masa kampanye berakhir.
Saya tidak mengurusi perihal H. Irwan yang berkaitan dengan partai lain ya.
Yang namanya demokrasi.
Menyalurkan hak itu silahkan saja.
Jadi bagi saya itu biasa saja, kita tidak terpengaruh.
Partai pendukung pasangan Rindu akan memanggil kader yang membelot.
Sanksi akan dijatuhkan setelah proses klarifikasi selesai.
Bahwa ini bukan atas nama partai.
Sebab ketika atas nama P3, maka dukungan kita sudah selesai di Ridwan Kamil dan Kang UU.
Kalaupun ada kader yang menyuarakan.
Tentu kita akan ajak untuk bicara silaturahmi.
Dan mengetahui latar belakang dari sikap tersebut.
Kita akan minta tabayun dulu.
Kita ingin gali motivasinya seperti apa.
Tapi secara institusi kami merasa dirugikan.
Karena secara faktual kita sudah dengan solid mendukung pasangan Rindu.
Sehingga kalau ada seseorang.
apalagi dia sudah berpengalaman
apalagi dia sudah berpengalaman
Kader lagi dan mengatasnamakan lembaga.
Maka mau tidak mau kita akan ambil tindakan-tindakan sesuai prosedur hukum lah, kurang lebih seperti itu.
Dosen ilmu politik Universitas Padjadjaran Firman Manan menyebut pengalihan dukungan atau pembelotan kader partai dalam pilkada biasa terjadi.
Ketidakpuasan biasanya menjadi penyebab terjadinya pembelotan.
Meski demikian, menurutnya pembelotan sejumlah kader tidak akan berpengaruh besar pada kekompakan koalisi partai pendukung Rindu.
Ada dua hal ya saya pikir.
Yang pertama adalah sejauh mana tokoh-tokoh yang membuat deklarasi itu punya pengaruh ya terhadap kader-kader terutama di tingkat akar rumput.
Kalau kemudian mereka memang punya pengaruh besar, itu bisa ada efek bola salju gitu, sehingga dukungannya semakin membesar gitu ya.
Dan itu bisa juga menjadi masalah efektivitas mesin partai nantinya gitu ya.
Karena secara formal kan mendukung pasangan Rindu, tapi kemudian ini ada yang mengalihkan dukungan gitu.
Tapi kalau misalnya figur-figur itu tidak terlalu punya pengaruh yang kuat terhadap massa di tingkat akar rumput, saya pikir tidak terlalu signifikan nanti.
Seperti diketahui, pasangan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum didukung 4 partai, yaitu Nasdem, PKB, P3, dan Hanura.
Sementara pasangan Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi didukung Partai Golkar dan Demokrat.